Mobil SMK resmi diluncurkan pekan lalu. Mobil ini sudah ditegaskan bukan mobil nasional ya.
Tapi ini mobil buatan Indonesia, karya anak bangsa.
Bagaimanapun juga secara mobil SMK ini cukup panjang. Kita sekarang lihat, kami sudah merangkumnya. Tim.
Tim Litbang CNN Indonesia sudah merangkumnya. Sepak terjang mobil SMK.
Dimulai dari Mei 2009, lama ya, pickup SMK Digdaya garapan SMK 1 Singosari Malang.
Kemudian muncul ke publik. Kita lihat ya, itu tahun 2009.
Beberapa tahun kemudian, 4 tahun 2012, Joko Widodo menetapkan SMK menjadi mobil dinas wali kota dan wakil wali kota Solo.
Kalau misalnya diingat itu dulu namanya SMK Rajawali, dipakai Jokowi, warnanya hitam, ada fotonya di mana-mana.
Itu 1500 cc itu tipenya SUV ya.
Pelatnya ada AD1A untuk Jokowi dan untuk wakilnya mobilnya Pak Rudi ada AD2A.
Dan kemudian di tahun yang sama tahun 2012 SMK Rajawali kemudian dianggap mobil ilegal. Ini menarik.
Karena tidak memiliki kelengkapan surat-surat. Itu perjalanannya.
Februari 2012 SMK dinyatakan tidak memenuhi standar Kementerian Lingkungan Hidup.
Oke, perjalanannya ini ya. Kita lihat berikutnya.
Seperti apa? Agustus 2012. Jadi setelah dua kali gagal, SMK akhirnya dinyatakan lulus uji emisi.
Oh, finally 2012 oleh Balai Termodinamika Motor dan
Propulsi BTMP BPPT Serpong.
Oktober 2012 SMK boleh diproduksi setelah Kemenhub mengeluarkan sertifikat registrasi uji tipe kendaraan bermotor nomor.
Kemudian Mei 2013 SMK dipesan sebanyak 7.000 unit.
Sekalipun kemudian kita tahu omongan di media sosial pada saat itu banyak pertanyaan.
Dipesan 7.000 kok nggak pernah kelihatan di jalan ya?
Begitu kira-kira pada tahun 2013 ramai banget di Twitter pembahasannya seperti itu.
Kita lihat sekarang berikutnya.
Oktober 2014, Joko Widodo kemudian resmi menjadi presiden terpilih.
Citra SMK pada saat itu semakin tenggelam ya.
Jadi pada saat 2013 sebelumnya, ketika ada pemesanan sekitar 7.000 unit mobil SMK.
Jokowi sudah mengatakan ini bisa besar tapi industrinya sulit gitu.
Jadi kemudian itu yang menyebabkan mungkin citra SMK.
Semakin tenggelam ya.
Sekalipun juga beberapa kali dalam kampanye Presiden Jokowi pada saat itu juga beberapa kali disampaikan bahwa.
Ingin memajukan SMK, mobil buatan dalam negeri, bahkan sempat disebutkan soal mobil nasional.
Pada saat itu banyak yang mengira bahwa SMK inilah yang akan menjadi mobil nasional.
Tapi kemudian sudah dikonfirmasi bukan ya.
Dan April 2015 adalah PT Adi Perkasa Citra SMK Hero atau PT Aceh.
Diresmikan di bawah kepemimpinan mantan Kepala BIN AM Hendro Priyono.
Jadi PT Aceh ini adalah entitas bisnis baru.
Gabungan antara PT Adi Perkasa Citra Lestari milik Hendro Priyono.
Dan PT Solo Manufaktur Kreasi atau SMK yang sekarang kemudian memproduksi massal mobil-mobil SMK ya.
Dan Januari 2016 PT Aceh membangun pabrik SMK di Boyolali, Jawa Tengah.
Yang kemarin sudah diresmikan oleh Presiden Jokowi.
Juni 2016 PT Aceh mengumumkan akan meluncurkan SMK pada Agustus 2016.
Tapi kemudian mundur lagi disampaikan.
Kemudian mundur lagi.
Maret 2017 disampaikan bahwa pabrik SMK belum siap untuk memproduksi kendaraan. Ya.
Oke, mungkin agak kurang jelas garisnya ya.
Karena garisnya berwarna merah.
Kami mohon maaf akan diperbaiki di kesempatan lain ya.
Dan berikutnya kita lihat September 2017.
Foto SMK Digdaya beredar di sosial media.
Jadi mobil pickup ini tertangkap kamera sedang jalan-jalan di Solo.
Rame itu langsung dibahas di majalah otomotif, di media sosial.
Juga dikait-kaitkan lagi dengan kesiapan atau rencana Jokowi untuk maju.
Menjelang pemilihan presiden yang kedua gitu ya.
Jadi kembali selalu dihubungkan dengan politik karena bagaimanapun dilihat keterkaitannya dengan Jokowi selalu.
Kemudian Januari 2018 publik kembali dikejutkan dengan penamakan SMK Garuda.
Ini adalah model SUV SMK yang sepintas mirip mobil China Fode Landford ya.
Dan kemudian kita tahu pada awal 2019 PT SMK semakin agresif nih.
PT SMK kemudian ikut pameran otomotif.
Bahkan sudah bikin letter of intent ya.
Bikin letter of intent dengan supplier gabungan industri alat mobil dan motor atau GIAM.
Dan juga Pico, perusahaan industri kecil menengah komponen otomotif ya.
Dan ini dia namanya SMK Bima ya.
Ini
Kak Bima.
Ini yang akan digadang-gadang jadi produk utama dulu yang akan diproduksi massal sebanyak 3.500 unit dulu.
Sebanyak 3.500 unit.
Dan kemudian mengapa harus model ini dulu yang dirilis?
Karena dinilai pasarnya lebih besar, pasar niaga lebih besar.
Dan juga pesanannya juga lebih banyak ini, begitu katanya.
Tapi nanti kita konfirmasi lagi soal ini.
Dan sekarang kita lihat dulu, kami ada video.
Bagaimana spesifikasi dari mobil SMK Bima ya?
Spesifikasinya, mesinnya pilihannya ada 1200 cc dan 1300 cc.
Daya maksimalnya setara dengan 96,5 horsepower.
Torsi maksimumnya 119.
Panjangnya dua panjang boxnya ya.
Panjang boxnya 2750 mm.
Lebarnya 1600 mm.
Tingginya 460 mm.
Lebarnya 1645 mm.
Tingginya 1890 mm.
Harganya 95 juta rupiah.
Nah, head to headnya Bima ini adalah mobil buatan Jepang ya.
Yang milik ATPM ternama.
Jadi Daihatsu Grand Max yang harganya 132 juta off the road.
Apakah kemudian bisa bersaing?
Kita lihat perkembangannya seperti apa ya.
Bagaimanapun saat ini sudah 3.500 unit yang akan diproduksi.
Dan Presiden Joko Widodo kita tahu meresmikan pabrik SMK di Boyolali, Jawa Tengah Jumat lalu.
Dalam sambutannya Jokowi mengajak agar masyarakat mendukung industri mobil anak bangsa.
Agar bisa bersaing dengan pabrikan mobil lainnya.
Pabrikan mobil Solo Manufaktur Kreasi berada di Desa Demangan, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Pabrik ini diresmikan langsung oleh Presiden Jokowi yang didampingi oleh Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi Jumat lalu.
Pabrik SMK dikelola oleh PT Solo Manufaktur Kreasi SMK yang juga berperan sebagai pemegang merek.
Fasilitas ini dibangun di atas lahan 115.000 meter persegi.
Di pabrik ini terdapat proses produksi seperti perakitan kendaraan, pengecatan sampai pengetesan.
Nilai investasi yang digelontorkan untuk pabrik ini diklaim sebesar 600 miliar rupiah.
Kapasitas produksi pabrik dikatakan mencapai 18.000 unit per tahun.
Itu berarti 1.500 unit per bulan atau sekitar 50 unit per hari.
Dalam pidatonya, Jokowi bicara keberadaan pabrik SMK bisa menimbulkan dampak positif buat perekonomian Indonesia.
Tahun yang lalu oleh para
Anak-anak SMP.
hujan manderes adera way
Salah satu inisiator mobil SMK adalah Sukiat, seorang pengusaha dari Klaten.
Dirinya merasa bangga bahwa impiannya sebagai inisiator akhirnya mobil ini bersaing di pasaran.
Tidak apa-apa. Bukan apa yang kudapatkan, tapi apa yang kupersembahkan kepada bangsa dan negara.
Selain meresmikan pabrik, PT SMK juga memperkenalkan model pertama yang diproduksi massal, yaitu pickup bernama Bima.
Direktur SMK Edi Wirajaya mengatakan bahwa SMK bukan mobil nasional, namun mobil produksi Indonesia.
Mobil Esemka resmi diluncurkan pekan lalu. Mobil ini sudah ditegaskan bukan mobil nasional, tapi ini mobil buatan Indonesia, buatan anak bangsa.
Yang menjadi pertanyaan sekarang, seberapa jauh pemerintah serius mengembangkan industri otomotif anak bangsa ini?
Apalagi sejak awal muatan politisnya jauh lebih diperbincangkan.
Dibincangkan dan lebih hangat daripada kualitas produk SMK ini.
Jangan lupa ini diluncurkan di masa akhir periode pemerintahan Joko Widodo ya, periode yang pertama.
Kita bahas bersama narasumber sudah ada di studio Bang Andre Rosiade, politikus Partai Gerindra.
Bang Andre, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di weekend weekend ini.
Dan juga ada Mas Nyarwi Ahmad, analis komunikasi dan marketing politik.
Mas Nyarwi, terima kasih sudah bergabung malam ini.
Dan dari luar studio yang juga masih nuansanya weekend banget, Bang Andreas Hugo Parera, politikus PD Perjuangan dari Bandung.
Bang Andreas, selamat malam. Terima kasih Bang untuk waktunya.
Selamat malam, Putri.
Kamera betul. Saya ke Bang Andreas dulu deh yang jauh dan juga.
Dan juga mungkin mengawal juga atau mungkin ikut juga mengemas mobil buat mobil SMK ini menjadi apa ya, brandnya yang Jokowi banget gitu kira-kira.
Bang Andreas, seberapa serius sekarang political will dari pemerintah katakan, kemudian dari partai-partai koalisi Presiden Joko Widodo soal mobil buatan anak bangsa?
Saya nggak bilang mobil nasional, tapi buatan anak bangsa nih. Ya, jujur Putri, saya bukan ahli otomotif, tapi sejak awal saya memperhatikan bagaimana keinginan dari bangsa ini.
Untuk memproduksi yang namanya alat transportasi yang namanya mobil ini gitu.
Sejak zaman pemerintahan Pak Orde Baru dulu waktu Pak Harto yang dikenal dengan nama mobil nasional gitu.
Dan sekarang kita lihat ada ya ini mobil SMK yang sejak kalau tadi Putri sampaikan dari tahun 2009 sampai dengan sekarang artinya 10 tahun.
Ini artinya apa? Suatu perjuangan yang panjang.
Perjuangan yang panjang.
Untuk bangsa ini supaya bisa memproduksi sendiri alat transportasi yang penting.
Dan ya pertama penting, tentu kedua ini untuk melayani pasar kita.
Pasar kita di Indonesia yang begini besar dan kalau bisa kita merebut pasar dunia gitu.
Karena ini adalah salah satu industri penting di dunia.
Nah, saya pertama yang saya harus katakan, saya bangga sebagai orang Indonesia, saya bangga bahwa ada anak bangsa yang bisa memproduksi sendiri.
Oleh karena itu kalau ada orang yang ya tidak mendukung bahwa bangsa ini bisa, anak bangsa ini bisa memproduksi SMK, saya kira agak aneh itu.
Sehingga kalau Pak Jokowi sejak beliau menjadi wali kota Solo, kemudian dia sampai sekarang beliau ada presiden, mendukung mobil SMK.
Ini tentu adalah suatu hal yang sangat wajar gitu.
Nalar sehat Pak Jokowi sejak awal, sejak beliau menjadi wali kota sampai dengan sekarang, tentu ya apa yang dia lakukan adalah ya demi bangsa ini supaya bangsa kita bisa memproduksi.
Bagaimana kita membangun ekonomi bangsa ini kalau ekonomi yang hanya mengandalkan konsumsi?
Oke, baik.
Kita juga harus memproduksi.
Kalau kita bilang kita produksi, ya sekarang ini waktunya.
Bukan hanya soal mobil, bukan hanya soal kendaraan, tapi juga soal teknologi-teknologi high tech yang lain yang harus kita produksi sendiri sehingga kita bisa melayani.
Pasar kita dan kita bisa merebut pasar-pasar internasional.
Kita bicara kita mau bersaing di lingkaran global, kalau kita tidak bisa memproduksi, sama aja kita menjadi pembeli-pembeli yang ya setiap pembeli-pembeli yang baik yang dikerjain oleh pasar internasional, dikerjain oleh produsen-produser besar di tingkat internasional, di tingkat global.
Oke, baik, menarik. Optimismenya luar biasa, Bang Andreas. Tapi kemudian nanti tentunya ada pertanyaan soal hitung-hitungannya bagaimana. Bisa nggak sih menembus pasar?
Yang begitu. Tapi sebelum itu kita sekarang harus jeda dulu nih. Nah, setelah jeda saya akan mengundang melalui kita akan tersambung melalui telepon dengan inisiator mobil SMK.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam ini. Pak
Anda pasti bangga.
Dong, hal yang Anda inisiasi sekitar 12 tahun ya prosesnya akhirnya resmi diproduksi massal nih sekarang. Iya, terima kasih. Betul, Mbak. Ya senang, ya bangga, dan supaya Indonesia itu punya produk kendaraan sendiri, karya sendiri, karya anak bangsa.
Itu kan bangga.
Oke, Pak Sukya, tapi Anda pasti mengikuti kan?
Maksudnya seperti apa tanggapan atau respon masyarakat, publik secara luas terkait mobil ini?
Misalnya kemudian ada yang membandingkan ini kok mirip banget dengan salah satu mobil pabrikan.
Cina gitu, apa hubungannya? Itu Anda gimana ya?
Itu bagaimana menjelaskan itu, Pak Sukiat?
Saya ini kan cuma inisiator, Mbak.
Jadi awalnya itu kendaraan itu, saya bikin kendaraan itu SMK Negeri 7 itu bangkrut.
Karena siswanya nggak ada, karena pertanian.
Nah, terus kita tambah jurusan otomotif, kita buka jurusan otomotif.
Setelah itu muridnya banyak, terus kita bikin mobil.
Terjadilah inisiator.
Saya kan cuma cukup inisiator.
Kemarin saya peresmian itu kan.
Saya yang undang Pak Presiden aja waktunya hari Kamis.
Tidak diundang sebelumnya.
Gitu loh, Pak. Saya sudah produksi, saya produksi anu Mbak, Maesa ya, Amdes dengan.
Dengan Astra. Maesa, oke, Maesa.
Untuk ngisi waktu tuh saya bikin Maesa lah.
Untuk SMK ini sudah ditangani oleh pihak-pihak lain, ya silakan supaya.
Diproduksi yang benar.
Karena kendaraan itu ada inisiator, ada industri, ada yang beli.
Yang beli banyak.
Nah, silakan nanti ke sana.
Saya tidak begitu tahu persisnya ya Mbak.
Tapi kemarin saya diundang itu juga.
Saya lirik-lirik itu ya masih pakai di tempat kami sebagian.
Dan bikin pickup itu ya juga sudah bagus, Mbak.
Oke, Pak Sukiat, tapi bagaimanapun kan Anda inisiatornya.
Kemudian sejak awal.
Mobil ini dibicarakan, sejak awal mobil ini muncul.
Kemudian kan selalu dikaitkan dengan Presiden Jokowi gitu ya.
Bagaimanapun kan kesannya mobil ini menjadi besar karena ada.
Terus dikaitkan dengan Presiden Jokowi.
Pendapat Anda soal itu gimana?
Jadi kesannya lebih dikaitkan dengan Jokowinya dibandingkan dibicarakan kualitasnya misalnya.
Gini, gini, itu harus masyarakat itu kan salah persepsi ya.
Yang buat mobil itu kan pertama saya.
Anak SMK itu cuma bikin.
Bikin miniatur, buang, miniatur, buang.
Nah, daripada dibuang, praktek itu bahan baku saya.
Ya buat mobil, buat mobil.
Dan dulu saya pernah matur Pak Jokowi.
Pak Jokowi tak buatkan mobil nanti dipakai Pak Jokowi nanti akan menggantikan SBY.
Pak Jokowi jadi terkenal.
Wah bener ya gitu loh Pak.
Itu kan keluar di Saudagar, majalah Saudagar.
Itu kapan Pak Sukiat ngomong gitu ke Pak Jokowi?
Pada saat waktu wali kota?
Itu waktu dari wali kota kan saya dekat dengan beliau gitu loh.
Itu yang nyalahkan jangan Pak Jokowi, yang salahkan Pak Kiat gitu loh.
Nah, kendaraan itu ibaratnya saya itu sebagai model apa itu yang menjahit, yang memotong desainernya Pak Jokowi yang saya tunjuk, yang nunjuk saya loh, Mbak.
Yang nunjuk saya supaya dipakai beliau.
Kenapa? Kendaraan pertama kali itu ada di Solo gitu loh.
Saya menyambungkan dari itu gitu loh, Mbak.
Itu gitu loh, Mbak.
Jadi ke sananya, jadi ternyata yang membuat itu orang difabel, yang naiki adalah wali kota yang orangnya tulus, jujur, kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas ya, akhirnya terkenal.
Kalau terkenal yuk jangan salahkan gitu loh.
Ya saya tanya lah, itu diproduksi silakan industri gitu loh, Mbak.
Pak Sukiat, tapi kalau misalnya sekarang ini mobilnya diomongin, kemudian ditarik-tarik ke politik, itu Anda kecewa?
Atau Anda merasa ah ya udah itu bagian dari marketing, dinikmati saja atau bagaimana?
Saya sangat menyayangkan lah, mohonlah bangsa Indonesia itu sangat menghargai, tidak usah banyak polemik, banyak berdebat.
Yang diurus besar kan masih banyak.
Indonesia ini ketinggalan loh Mbak dengan negara luar.
Seperti Cina itu ketinggalan 50 tahun, mundur 50 tahun loh.
Kita mau apa kalau kita itu bicara terus, teori terus, seperti yang maaf yang di kampus ini.
Semua masalah dikembalikan ke kampus.
Di kampus nanti diteliti.
Telitinya kelamaan akhirnya nggak jadi, cuma ditumpuk biaya-biaya.
Dan itu perlu, semuanya itu kan kita tuh salah kaprah, Mbak.
Salah kaprah. Oke, perguruan tinggi perlu teori. Kalau saya kan teori sedikit tapi banyak prakteknya gitu loh, Mbak.
Oke, baik, baik. Itu perlu.
Nah itu sekarang sudah dibuka, sudah dimulai, sudah diwujudkan, masalah lagi.
Itu bagus, itu awal.
Kijang dulu keluar kayak apa? Kayak kotaan, jadi seperti ini.
Jadi sekarang ini silakanlah diberi kesempatan mereka-mereka yang mau industri silakan.
Saya pun tidak diundang, saya bersifat besar, saya hadir loh Mbak.
Karena saya ditelepon Pak Jokowi, saya hadir gitu loh.
Kalau tidak hadir nanti masalah lagi apa itu inisiator nggak diundang ya.
Padahal saya tidak, bukan apa yang kudapatkan, tapi apa yang kupersembahkan kepada bangsa dan negara.
Tapi Pak Sukiat, berarti Anda sendiri juga menyadari ya bahwa
Unsur politisnya terkait dengan mobil SMK ini juga sangat tinggi dikonsumsi oleh publik gitu ya Pak Sukiyat ya.
Ya karena Pak Presiden jadi presiden.
2006 sudah matur, Pak Presiden akan menggantikan SBY, proses itu.
Itu bukti bukunya ada, judulnya.
Tidak melihat kucing putih maupun hitam, yang penting bisa menangkap tikus.
Artinya apa? Presiden itu tidak harus dapat turunan ini, yang mau ya.
Silahkan, penting rakyatnya makmur gitu loh, Mbak.
Baik, baik, baik. Semoga nanti mobil
Ini tentu Anda mengharapkan bisa membawa kemakmuran gitu ya kira-kira.
Kalau tidak bisa bikin jalan raya, buatlah jalan setapak.
Namun jalan setapak yang menuju ke mata air itu.
Oke, baik, baik.
Banyak gitu.
Pak Sukiat, terima kasih sudah berbagi energi positif Anda malam hari ini ya.
Oke, makasih. Saya langsung.
Bang Andre yang kemudian.

Ini tentu dikaitkan dengan politis, sudah diakui juga oleh inisiatornya.
Teman Anda Bang Fadlizon juga mengatakan ya kalau misalnya mau maksimal, mau endorse maksimal.
Jadikan ini bahkan menjadi mobil dinas gitu kira-kira sekarang.
Kalau menurut Anda ini bagaimana perkembangannya sampai sejauh ini?
Ya, saya tentu tidak ingin nyinyir ya.
Karena memang kita harus akui bahwa SMK ini rame dibicarakan, rame unsur politiknya.
Karena memang jujur SMK ini yang mengantarkan Pak Jokowi menjadi Presiden Republik Indonesia.
Kan Pak Sukiat tadi mengakui dalam percakapannya pakailah mobil ini, Bapak akan menggantikan Pak SB.
Kan begitu tadi kita dengarkan live by phone dari Pak Sukiat.
Nah, memang faktanya sehingga masyarakat memang menanti-nanti kehadiran SMK.
Nah, setelah dinanti bertahun-tahun ya, bahkan kita menanti tiba-tiba Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Waktu masa kampanye bilang akan di launching bulan Oktober 2000.
Nah, kemarin baru di launching.
Alhamdulillah tentu kita apresiasi launching ini, hal yang ditunggu tunggu ini bisa muncul.
Terlihat contoh barangnya.
Nah, kalau saya sih.
Barangnya pabriknya terbuka gitu kan.
Karena selama ini kayak ditutup-tutupi.
Nah, itu yang sekarang saya nge-tweet tadi kemarin pagi.
Karena memang saya lihat percakapan di netizen itu banyak yang bertanya-tanya.
Tolong berikan kami pencerahan.
Kok mobil yang diresmikan pabriknya kemarin waktu itu kok mirip seperti mobil buatan Tiongkok, saya bilang.
Apakah ini mobil buatan nasional dalam negeri atau memang mobil rakitan yang diberi dari Tiongkok yang diberi merek SMK.
Kan hal ini wajar kita bertanya.
Karena memang kalau kita lihat secara objektif bahwa mobil Bima 1.2 ini.
Mirip memang dengan mobil buatan Tiongkok, pabrik Changan.
Ada perbandingannya.
Pabrik Changan yang kita lihat bahwa pabrik Changan itu mirip dengan Bima itu.
Star Truck ya kalau nggak salah nama produknya.
Lalu Bima 1.3 itu mirip dengan pabrik mobil pick up Jinbe.
Semuanya dari Tiongkok. Kalau kan ya nggak ada masalah. misalnya desainnya sama apa gitu
Kayak misalnya gitu, Daihatsu Xenia.
Tapi kan ini Iya, Terios. Terus Rush sama apa?
Tapi ini kan dideklar. Oke.
Semua orang tahu bahwa ini ada kerjasama, ada cross bisnis ya.
Nggak ada masalah.
Ada sharing design misalnya.
Nggak apa-apa kalau di declare.
Memang Daihatsu bekerja sama dengan Toyota memproduksi Xenia dan Avanza.
Makanya kita juga ingin bertanya.
Apakah betul ini memang Karya anak bangsa? karya anak bangsa?
Atau memang kerjasama dengan produksi mobil China.
Hanya sebatas itu kan boleh dong bertanya.
Karena hal-hal yang kita nanti bertahun-tahun bahkan mengantarkan Pak Jokowi menjadi presiden gitu loh.
Masa wajar rakyat bertanya.
Ini bukan nyinyir.
Jadi bertanya ya kalau pemimpin kalau nggak mau ditanya nggak usah jadi pemimpin.
Prinsipnya begitu dong.
Kalau tidak ingin dikritisi, nggak usah jadi pemimpin.
Jadi ini bukan kenyinyiran.
Saya rasa ini wajar orang bertanya.
Kalau memang baik dan bagus tentu kita harus dukung.
Dan kita sudah mendengar juga keterangan dari Pak Edi Wirajaya ya.
Memang mengakui bahwa mobil ini bukan mobil nasional.
Saya di Twitter itu saya di mention mention terus.
Sama pendukung mobil SMK.
Dijelaskan di mention.
Yang di-mention ke saya bahwa knalpotnya buatan dalam negeri.
Lalu akinya buatan dalam negeri.
Pokoknya berapa spare partnya dijelaskan ini buatan dalam negeri.
Kita apresiasi.
Dan berhasil itu loh.
Kalau memang bisnisnya benar gitu.
Memang serius ya, apalagi kita dengar keterangan dari Menteri Perindustrian ya.
Bahwa investor ini sudah menginvestasikan 300 miliar tahap pertama.
Dan untuk tahap kedua akan menginvestasikan 300 miliar.
Kita doakan saja.
Yang jelas ini bukan bentuk kenyinyiran.
Hanya pertanyaan dari rakyat yang sudah menanti nanti bertahun tahun, tiba tiba SMK muncul.
Tetapi kok mirip dengan Cangan gitu loh.
Jadi bukan bentuk kenyinyiran.
Hanya bertanya doang.
Mas Nyarwi, tapi memang itu pertanyaan itu ada.
Dan mungkin juga kemudian menarik untuk ditelisik ya.
Dan kemudian yang saya penasaran.
apa bedanya label mopnas dan bukan mopnas nya sekarang
bagaimanapun kan endorser tersebut
tidak ada yang menurut saya
Bagaimanapun kan endorser terbesarnya itu tetap pemerintah gitu.
Nanti setelah jeda dijawabnya ya.
Kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Jadi sekarang kalau misalnya dilihat dari marketing dan komunikasi politiknya nih.
Soal label mobil nasional dan bukan mobil nasional.
Itu seberapa besar pengaruhnya?
Dalam komunikasi politik pemerintah sekarang?
Ya, sebenarnya kan begini ya Putri ya.
Sebelum ke sana dikit boleh saya Oke.
Mobil SMK ini brandingnya itu kan sama dengan perjalanannya dengan branding Pak Jokowi.
Kalau dalam political branding.
Jadi orang kalau ingat Pak Jokowi 2014 sebelum itu.
Atau bahkan pilkada DKI sebelum itu.
Itu kan ingat mobil SMK, kira-kira gitu.
Ini salah satu ekspektasi populis.
Populis maksudnya begini.
Tadi Pak Sukiat mengatakan.
Kita selama ini berharap misalnya ya.
Ada produksi mobil yang diharapkan dari anak bangsa.
Saya tidak sebut nasional atau apa misalnya.
Tetapi tidak muncul-muncul.
Misalnya ada bahkan salah satu karakter populis itu kan kritik terhadap expert atau anti expert.
Tadi dibilang kampus saja tidak.
Kalau ada anu tidak menghasilkan itu misalnya seperti itu.
Nah, ini kan harapan masyarakat.
Di mana anak anak punya kreativitas dan bisa memunculkan produk seperti itu.
Nah, di balik itu kan Pak Jokowi tokoh pinggiran yang tiba tiba muncul.
Ini kan populis juga.
Populis aktor ketemu dengan populis brand kan gitu.
Nah, di sini Jadilah di sini.
Jadilah itu barang kan gitu.
Nah, kemudian dari sini kemudian kan terus berkembang.
Ekspektasi masyarakat juga makin besar.
Kita tahu bahwa ini kan ada global blacklist trend ya.
Jadi arus balik globalisasi.
Kalau kita lihat paling nyata globalisasi itu kan di jalan ya.
Mobil yang kita lihat ini kan produk asing.
Ya mereknya juga kalau boleh tahu kan kita tahu seperti itu.
Sementara masyarakat kan punya harapan.
Ada mobil yang diproduk oleh nasional.
Dulu ada Timor misalnya.
Setelah itu banyak lah.
Tadi sudah dijelaskan.
Nah, ternyata yang ditunggu-tunggu nggak datang.
Banyak kalau kita lihat konteks globalisasi itu kan yang real itu kan salah satunya produk barang.
Dan produk barang itu semuanya sekarang kan banyak yang dari luar.
Paling nggak brandnya dari luar.
Nah, yang perlu kemudian kita pilah, Putri.
Ini kan kita sedang berbicara dalam konteks populis political environment.
Lingkungan komunikasi yang populis dengan aktor populis.
Dengan produk yang diperdebatkan juga barang barang populis.
Yang diharapkan lahir dari masyarakat.
Nah, seperti pertanyaan Bung Andri ketika dia nanya tadi.
Ya, banyak ditanyakan tadi.
Itu kan simple.
Ada pada level apa istilahnya.
Ini kalaulah saya keluar dulu dari mobil nasional apa tidak ya.
Ini misalnya produk anak bangsa apa tidak?
Tadi dijawab produk anak bangsa.
Bisa lah dikatakan begitu.
Ya, terus orang-orangnya katanya juga.
Tapi kemudian ada pertanyaan juga.
Kemarin saya simak di tempat lain kan ada.
Kok tidak ada rekrutmen terbuka, siapa karyawannya di situ misalnya begitu.
Tapi kemudian juga selain komponen.
Siapa pemiliknya atau investornya ini siapa?
Nah, ini kan kita terkait dengan isu soal nasionalisme dan populisme.
Jadi orang kita di Indonesia itu kalau sudah bicara nasionalisme.
Itu kan sentimennya menguat dan luar biasa.
Nah, di sini saya lihat hal hal yang terkait pertanyaan tadi.
Siapa yang bekerja?
Apakah orang Indonesia atau bukan?
Siapa yang punya?
Apakah orang Indonesia atau bukan?
teknologinya dari mana
Teknologinya dari mana?
Apakah itu impor apa tidak?
Ini pertanyaan pertanyaan terkait dengan tadi.
Sentimen nasionalisme dan populisme juga.
Nah, di sini yang kemudian memang pada akhirnya pemimpin politik seperti Pak Jokowi.
Ya, salah satunya, salah satu karakter pemimpin politik populis ya memang bikin kejutan. Nggak usah.
Kita nggak usah heran, pasti akan ada kejutan.
Nah, pertanyaannya adalah kejutan itu kan juga harus dijelaskan memang.
Ya kayak tadi yang ditanyakan Bung Andri memang perlu juga direspon seperti itu.
Nah, dari sini saya lihat ya.
Ini hal positif.
Ada ekspektasi dari masyarakat.
Ada ekspektasi dari para elit juga.
Untuk kita sama sama bisa melihat ada produk anak bangsa.
Ada produk dari bangsa kita tentang mobil nasional atau.
Atau misalnya produk yang dihasilkan mobil dihasilkan anak bangsa.
Yang tempat lain di Malaysia misalnya itu mobil nasional.
Nah, bedanya begini, Putri.
Kalau mobil nasional itu kan jelas apa policy-nya itu di drive oleh government.
Atau di manage oleh government secara langsung.
Nah, ini kan tidak.
Nah,
Tadi kan ada inisiator ya.
terus kemudian ada
Ini mungkin hal yang lain ya.
Dan itu mungkin sebenarnya PR Pak Jokowi sekarang.
Ini mau diseriusin seperti apa?
Didorong sejauh apa ini, Bang Andreas?
Ini terakhir dari Anda ya, Anda baru.
Ini terakhir dari Anda.
Bang Andreas, kalau misalnya kita sekarang katakan mobil nasional tuh endorsementnya.
Atau bukan mobil nasional.
Mobil SMK ini endorsementnya akan
Apa?
Katakanlah ini produk dalam negeri ketika ingin didukung, apakah menurut Anda perlu misalnya diwajibkan kementerian juga membeli?
Jadi kan ada aturan seperti itu.
Kalau ini sudah dipikirkan sampai begitu atau ada saran begitu tidak?
Jadi tadi coba untuk menjelaskan mobil nasional dengan mobil yang diproduksi oleh anak bangsa.
Ini dua perspektif yang berbeda.
Kita lihat dulu mobil nasional yang di endorse oleh pemerintah.
Didukung sepenuhnya oleh pemerintah pada waktu itu.
Sekarang mobil yang diinisiasi dari bawah gitu.
Oleh seorang Pak Sukiat, kemudian masuk di dalam industri dan dilakukan oleh ya industriawan.
Dan posisi Pak Jokowi adalah mendorong, memotivasi, memfasilitasi sejak beliau jadi wali kota sampai dengan sekarang beliau jadi presiden.
Jadi kalau kita lihat di sini, bagaimana peran pemerintah.
Peran pemerintah di dalam apa memproduksi dan di dalam bisnis ini gitu.
Ini yang benar gitu.
Pemerintah memberikan ruang, memfasilitasi untuk kemudian ini menjadi suatu industri yang dikelola oleh anak bangsa.
Dan saya kira perkembangan-perkembangan yang sehat di banyak negara di luar, termasuk di dalam dunia industri mobil ya seperti ini gitu.
Kita lihat BMW, Mercedes di Jerman, juga Toyota atau industri-industri mobil.
Nah, ini industri yang sehat gitu.
Apa yang dilakukan oleh mobil nasional dulu justru itu jalan yang salah dan terbukti gagal.
Nah, sekarang pertanyaannya, apakah ini harus mewajibkan apa semua instansi pemerintah? Justru saya katakan itu akan menjerumuskan.
Justru itu akan menjerumuskan.
oleh karena itu saya kira biar gini

Biarkanlah ini bersaing di pasar gitu.
Dia masuk di dalam pasar dan dia bersaing di pasar.
Ya kalau pemerintah melihat bahwa ini memang pantas untuk digunakan oleh instansi-instansi pemerintah, ya silakan beli gitu.
Tapi dengan harga yang bersaing, sehingga dengan demikian dia akan membesar, tumbuh dan membesar secara apa, sebagai suatu industri yang ya memang sehat gitu di dalam persaingan.
Prinsip dari persaingan di dalam pasar itu kan adalah bagaimana dia bisa kompetitif.
prinsip dari persaingan di dalam pasar itu kan adalah bagaimana dia bisa kompetisi

Saya kira cara berpikir ini yang harus kita kembangkan dan ya oke lah kita berpolitik dalam hal ini atau melihat ini dari aspek politiknya oke-oke saja gitu.
Tapi melihat dari kepentingan industri, kepentingan membangun suatu industri anak bangsa, saya kira ini yang harus kita jaga.
Kita punya pengalaman dengan PT.
Ya dengan PT Dirgantara.

kita punya pengalaman dengan pt dirgantaran indonesia
Mundur, ini industri ini.
kerajaannya kita tidak bisa
dengan bahwa latihan brunch
TNI.

Ya.
Ini kita berkembang, industri pesawat kita berkembang karena apa?
Karena terlalu banyak intervensi dan terlalu banyak hal-hal remeh-temeh yang kemudian direcoki.
Yang akhirnya menyulitkan berkembangnya industri kita gitu.
Saya kira contoh kasus dari SMK ini saya kira bisa menjadi model untuk berkembangnya industri-industri yang lain.
Yang merupakan produksi anak bangsa.
Bang Andreas, tapi bagaimana dengan pertanyaan-pertanyaan publik?
Misalnya, sebenarnya publik ingin tahu sih, maksudnya apakah memang ada transfer teknologi misalnya, atau kerjasamanya dengan perusahaan mana.
Dengan negara mana? Karena kan itu pasti ada.
Apakah menurut Anda itu juga perlu dijelaskan oleh pemerintah gitu, secara terang benderang?
Tadi saya katakan bahwa ini kan produksinya adalah produksi industri swasta gitu, private.
Ya silakan aja bertanya, bertanya dan kemudian mereka akan menjelaskan.
Ada bagian di mana rahasia industri, ada rahasia perusahaan, ada yang bisa dijelaskan, ada yang tidak bisa dijelaskan gitu.
Saya kira ini bebas-bebas saja di alam terbuka seperti ini, bahwa ini ada hal yang perlu dijelaskan.
Yang berkaitan dengan keingintahuan publik. Tapi kalau ada hal yang tidak perlu dijelaskan menyangkut rahasia perusahaan.
Saya kira itu hak mereka juga gitu.
Jadi menurut saya ini bukan hal yang.
Kalau publik ingin tahu, wajar.
Tapi ya perusahaan punya hak untuk ya tidak harus memberitahukan semua hal.
Dan saya kira itu dilindungi oleh undang undang.
Bang Andreas, terima kasih sudah bersedia bergabung bersama kami.
Tidak apa-apa waktunya singkat, tapi dari Bandung pula.
Terima kasih Bang Andreas ya.
Saya sekarang ke Bang Andre.
Bang Andre, oke lah ada.
Terima kasih. Selamat malam.
Terima kasih, selamat malam.
Bagaimanapun kemudian kembali lagi soal.
Karena ini swasta, boleh saja bertanya, tapi bisa dijawab atau bisa tidak.
Tapi bagaimanapun ini sekarang akhirnya sekarang kita kembali bertanya-tanya.
Oke, ini katanya swasta, tapi ini anak bangsa, posisi pemerintah bagaimana?
Itu kan juga sekarang perlu dilihat dan harus dikaji.
Saya sepakat yang disampaikan Bang Andreas.
Ini kan industri ya.
Biarkanlah SMK ini tumbuh dan berkembang secara normal, wajar, alami, serta sehat.
Tidak perlu pemerintah mewajibkan.
Institusi institusi negara wajib beli.
Misalnya kan ini mobil pick up.
Apakah nanti Kementerian Pertanian atau Kementerian Desa serta juga kepala daerah diwajibkan beli.
Itu nggak boleh.
Karena ini industri swasta.
Jadi sekali lagi ini investor swasta, milik swasta.
Kalau memang pemerintah ingin mengadakan mobil pick up ya, sejenis ya tentu dibikin tender terbuka.
Karena ini bukan mobil nasional.
Ya, itu satu ya.
Yang kedua, kalau pertanyaan-pertanyaan yang saya sampaikan wajar ya.
Ini di netizen tentu wajar.
Karena memang faktanya memang Bima poin 1 poin 2 ini memang mirip dengan Star Treknya Chang'an.
Cina. Kan wajar aja gitu orang bertanya.
Tapi kita nggak usah nyinyir.
Kalau saya sih tidak sepakat bahwa memang mobil SMK ini dijadikan mobil dinas.
Saya nggak sepakat hal seperti itu.
Jadi intinya biarkan ini tumbuh dan berkembang.
Secara alami kita lihat saja perkembangannya.
Kalau memang ini industri ini memang fokus investornya memang ingin membangun industri.
Ya mudah mudahan bisa maju.
Yang jelas akhirnya yang ditunggu-tunggu oleh rakyat Indonesia, SMK ini muncul wujudnya.
Karena memang kan pemilu kemarin pun dibilang kan SMK akan muncul Oktober 2000.
Oleh Pak Kiai Maruf tuh.
Wah, calon wakil presiden.
Terjadi tunggu-tunggu gitu.
Hampir satu tahun.
Ya, hampir setahun dari prediksi Pak Kiai Maruf baru muncul.
Tapi alhamdulillah ini sudah muncul.
Kita tidak butuh nyinyir.
Ya mudah mudahan ya pertanyaan pertanyaan soal apakah ada kerjasama ataukah.
Ya, secara teknis tadi yang saya bilang bahwa apakah ini hanya sekedar merakit.
Lalu dikasih stempel merek SMK.
Ini perlu dijawab juga sebenarnya.
Karena supaya publik juga rasa penasarannya terjawab.
Ini mungkin untuk para perusahaan industri.
Smk, wajar publik bertanya tanya kepada Anda.
Karena SMK lah Pak Jokowi jadi presiden di periode pertama.
Tanpa ada SMK, mungkin Pak Jokowi masih pensiunan wali kota Solo sekarang. Oke.
Tapi bagaimanapun begini.
Katakanlah pemerintah tadi, kemudian Bang Andreas sudah mengatakan ini swasta nasional berdiri sendiri.
Biarkan berkembang sendiri pemerintah ya.
Seperti regulasi biasa saja.
Tapi bagaimanapun kalau apa pun yang terjadi dengan SMK pasti seterusnya akan dikaitkan dengan Jokowi gitu kan?
Memang begini, Putri.
Itu soal pilihan ternyata yang artinya kalau kita lihat trennya ya.
Pak Jokowi kan tidak menjadikan itu sebagai mobil nasional.
Tadi kan sudah banyak dikonfirmasi.
Itu karya anak bangsa tapi di endorse, kira kira gitu.
Nah, betul bahwa ada kemungkinan yang kamu tanyakan tadi.
Karena brand dari SMK itu identik juga dengan branding dari Pak Jokowi.
Kalau kita dalam political marketing itu kan co-branding bisa sangat saling menguatkan.
Bisa juga saling destructive, melemahkan.
Nah, dalam konteks SMK ini saling menguatkan.
Tetapi kalau terjadi apa dengan SMK.
Yang pertama yang diingat memorinya kan Pak Jokowi kan gitu.
Nah, karena itu mungkin menjadi PR juga bagi Pak Jokowi dan pemerintah tentu saja di situ yang jadi tim ya.
Yang membantu dan mengendorse untuk meyakinkan kelangsungan tadi diharapkan misalnya.
Tidak seperti kasus PTDI misalnya.
Artinya begitu Pak Habibie berkurang perannya.
Tiba-tiba akan menurun untuk industri itu.
Nah, tetapi kita kan berharap, publik berharap ya.
Ini juga bagian dari ekspektasi masyarakat yang animo populisme ini ada.
Artinya masyarakat pengen produk mobil punya sendiri.
Lebih bangga walaupun mungkin tidak terlalu qualified, tapi punya sendiri.
Nah, kebetulan kita ini kan sudah lama kalau kita bicara global product.
Mobil itu termasuk paling nyata di depan kita.
Merek-merek dari di luar bangsa kita itu sudah ada.
Tapi ini konsekuensi dari proses besar globalisasi.
Dan kebetulan ritme atau animo masyarakat penolakan atau sedikit resistensi terhadap produk produk global itu sebenarnya ada.
Nah, SMK ini saya lihat menjadi kanalisasi sebenarnya.
Untuk dalam konteks mobil, mungkin nanti produk yang lain bisa aja terjadi.
Tetapi pemerintah, elit politik memang sudah selayaknya merespon ekspektasi masyarakat yang seperti ini.
Termasuk hal yang policy yang sifatnya populis.
Maksudnya kebijakan kalau mau dipertajam, kebijakan industri otomotif yang mungkin tidak pemerintah yang menghandle.
Tetapi tetap melibatkan swasta di tangan swasta.
Tapi tetap ada nuansa keterlibatan masyarakat.
Ya, populisme itu kan apa?
Misalnya siapa tenaga kerjanya.
Siapa pemilik atau investornya?
Asing atau bukan.
Nah, seperti itu.
Ini kan juga butuh keberimbangan yang perlu diakomodasi juga oleh pemerintah.
Kita tahu waktu tadi di paparan Putri tadi bahwa ada 7.000 orang sudah memesan di.

Dan ini yang mengantarkan Pak Jokowi jadi gubernur DKI waktu itu.
Bahkan presiden.
Nah, pertanyaan saya dengan mobil Bima ini yang keluar.
Apakah 7.000 orang ini masih memesan atau tidak?
Yang kita penasaran.
dan kemudian dimana
Di mana kan itu pertanyaan netizen.
Yang dipesan itu kan adalah mobil Dikdaya, Raja Wali ya.
Yang seperti dipakai oleh Pak Jokowi waktu jadi wali kota.
Pertanyaannya itu akan diproduksi atau tidak oleh SMK?
Bagaimana nasib 7.000 orang yang sudah memesannya akhirnya munculkan dia pesan Raja Wali.
Tipe SUV, tiba-tiba yang diproduksi pick up.
Kan itu juga harus dijawab itu pesanan 7.000 orang itu.
Kalau kemarin ketika peresmian sih ada prototipe beberapa ya.
Tapi itu mungkin bisa nanti dijelaskan di lain waktu.
Tapi semangatnya sama.
Semoga kita bisa segera melihat brand-brand lokal ini mengaspal ya di jalan ya.
Kita doakan saja.
Dan kita sambut dengan baik.
dan dikawal terus
Kita apresiasi.
Begini, Putri.
Kalau Pak Jokowi seandainya dengan timnya berhasil.
Ekspektasi masyarakat yang seperti itu terpenuhi.
Saya melihat itu punya potensi trust dari Pak Jokowi terpelihara dengan baik.
Beliau bisa meninggalkan legacy yang bagus bagi bangsa negara.
Kalau ini memang teruji.
Dan mungkin nanti itu akan dites lagi dan kita uji di term kedua nanti.
Mas Nyarwi, terima kasih.
Bang Andre, terima kasih.
Kami kembali dengan informasi lain.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.